Wah, kalau mendengar nama Kartini yang satu ini ya, pasti sedikit-sedikit maunya makan ikan.
Takut sampai nggak makan ikan karena takut ditenggelamkan gitu ya.
Dan sosok nyentrik banyak menarik perhatian karena keberaniannya menjaga laut Indonesia.
Dia adalah Susi Pujiastuti.
Ya, meski tidak memegang ijazah SMA, Susi mampu memimpin Kementerian Kelautan dan Perikanan untuk menjaga laut Nusantara.
Segudang prestasi pun diperolehnya hingga Susi berhasil menarik perhatian dunia.
Kata tenggelamkan menjadi tak terpisahkan dari sosok Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pudjiastuti.
Ia tak segan-segan mengeksekusi kapal-kapal tak berizin.
yang menerobos perhatiannya
Masuk dan mengeruk ikan di perairan Indonesia.
Berdasarkan data Kementerian Kelautan dan Perikanan,
Sepanjang Oktober 2014 hingga Agustus 2016.
Tercatat 488 kapal telah ditenggelamkan.
Susi bahkan beberapa kali memimpin eksekusi penenggelaman kapal.
Tak ayal, langkahnya menghancurkan kapal asing ilegal dipandang kontroversi.
Pada saat situasi dari kacamata what happened di Indonesia.
Yang sudah diakui PBB.
Kemerdekaannya juga diakui internasional.
Bahwa 2 dekade terakhir ribuan, lebih dari 7.000 kapal asing tuh bebas melenggang.
Mentransipkan apa yang mereka tangkap.
Juga memperbudak orang dan lain sebagainya di laut kita.
Itu adalah situasi yang saya pikir.
itu adalah situasi yang saya pikir is out of logic

Untuk menyelesaikan persoalan ini.
Kebetulan ada undang-undang di situ dicantumkan boleh.
Dan itu paling efektif karena.
Untuk menerapkan undang-undang ini.
Ini membantu oknum aparat dan lain.
Sebagainya, semua komponen yang terkait dengan backing backing illegal fishing tadi.
Terselamatkan supaya mereka tidak merasa bagaimana. Ini kan juga bukan kesalahan mereka.
Atas ketegasannya, Susi pun menjadi perhatian dunia.
Awal tahun ini namanya masuk dalam daftar orang berpengaruh di dunia versi Global Thinker.
Ia disebut memiliki komitmen kuat untuk meningkatkan hasil laut Indonesia.
Bukan hanya tegas, Susi dikenal sebagai menteri yang nyentrik.
Beberapa tingkahnya kerap ramai di media sosial.
Salah satunya ialah saat ia duduk sambil minum kopi di atas paddling board.
Kecintaan Susi pada laut tidak muncul begitu saja.
Ia lahir dan besar di Pangandaran, Jawa Barat.
Susi melepaskan bangku sekolah untuk mengembangkan usahanya.
Di bidang perikanan.
Bisnisnya pun terus berkembang.
Hingga pada tahun 1996, Susi mendirikan pabrik pengolahan ikan.
Bernama PT Asi Pujiastuti Marine Product.
Bisnis pengolahan ikannya meluas dengan pasar hingga ke Asia dan Amerika.
Untuk mempermudah pengiriman produk hasil lautnya.
Susi pun mendirikan maskapai penerbangan.
Kini Susi memimpin Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Bersama jajarannya ia terus menjaga kedaulatan.
kedudukan ini adalah kedaulatan laut nusantara
Tak mengenyam pendidikan tinggi.
Bukan berarti ia tak bernyali menantang perusak perairan Indonesia.
Baginya, semangat Kartini ialah bisa menjadi apa yang ingin kita lakukan.
Setara, sejajar, membebaskan diri dari keterbatasan.